Kami kebetulan ditugaskan ada dua, jadi secara komersil maupun penugasan pemerintah.
Negara ini negara yang sangat besar.
Karena memang divingnya itu akan ada di dalam hutan.
Tentunya nanti ke depan bersama Kementerian Pertanian ya dan juga Bulog sebagai BUMN.
Sebelumnya, Polda Jawa Timur telah menahan Wahyu Kenzo.
Lu bebas deh mengeksplor apa aja gitu.
Dalam tempo 3 bulan terakhir sudah drop sekitar 50%.
Karena selama ini yang dikerjakan Bulog hanya menyimpan beras.
Tadi obrolan kita dengan Aldila Sutjiadi, petenis putri andalan Indonesia yang prestasinya sudah mendunia.
Menggunakan benang pabrik dapat memangkas waktu pembuatan kain tenun hingga 3 bulan.
Terdakwa telah melakukan atau terus.